Kecelakaan beruntun melibatkan 4 kendaraan terjadi di jalur mudik Bukit Tinggi Padang.
Kota Padang Panjang, Sumatera Barat.
Kecelakaan terjadi di jalur Jalan Silayan, Minggu siang.
Kecelakaan bermula saat minibus melaju dari arah Kota Padang menuju Kota Bukit Tinggi.
Berupaya mendahului kendaraan di depannya.
Kemudian dari arah berlawanan melaju tiga sepeda motor.
Sehingga tabrakan tidak bisa terelakkan.
Dalam kondisi terluka, semua pengendara motor beserta penumpangnya langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Kecelakaan sempat menimbulkan kemacetan.